Keluarganya Fadil. Artinya apa? Om bisa dapatkan kembali.
Sebagai anak Om. Jadi gimana, Om? Om setuju apa Om tidak setuju? Dasar sinting kamu! Saya sama sekali tidak tertarik dengan penawaran kamu. Daripada saya persatukan kamu dengan Kamila.
Selamanya kalah, Van. Roda kehidupan itu selalu berputar. Kadang di atas dan

Pulang duluan ya. Dadah. Kenapa bisa jadi seperti ini? Mila, udah Mila, udah. Kak Fadil masih ingat nggak, Kak?
Masih ingat apa Mila?
Waktu mama kecelakaan.
Waktu itu mama pendarahan.
Mama kehabisan banyak darah.
Dan posisinya Kamila sedang hamil.
Papa membutuhkan ginjal, tapi Kamila lagi-lagi nggak bisa menolong Papa.
Kamila nggak bisa menolong orang tua Kamila sendiri, Kak.
Kamila benar-benar anak yang gak berguna.
Kamila nggak bisa bantuin orang tua Kamila sendiri.
Udah, Mila, udah.
Kamu jangan bilang seperti itu.
Kamila nggak berguna, Kak.
Kamila nggak berguna.
Kamila nggak berguna.
Kamila gak berbakti sama orang tua.
Kamila gak berguna.
Kamila, udah jangan bilang.
Seperti itu. Ini bukan salah kamu kok.
Bukan salah kamu.
Kamu udah berusaha semaksimal mungkin, Mila.
Tapi mungkin memang ini kehendak Tuhan, Mila.
Kamu nggak bisa menolak atau menyalahkan.
Tapi Kamila nggak berguna, Kak.
Kamila bukan anak yang berguna. Kamila gak berguna.
Kak Fadil, maafin Mila. Maafin.
Iya.
Bokap lo ada?
Ada hal penting yang mau gue omongin sama dia. Ada nggak?
Kamu tuh mau ngapain sih?
Kalau mau ngomongin tentang ginjal kamu, mendingan gak usah.
Karena kamu tahu kan papi aku itu nggak suka sama kamu.
Gak bisa, gue mesti ngomong ini sama dia. Ini penting.
Masalah hidup dan mati.
Mendingan sekarang kamu pulang aja deh. Aku nggak mau ada keributan lagi di sini.
Terserah lo mau ngalangin gue apa enggak.
Bos kamu masuk, jadi tolong minggir.
Om Aris, keluar Om Aris, saya mau ketemu sama Om.
Saya mau ketemu sama Om Haris.
Edo, apa-apaan sih? Kamu tuh gila ya?
Om Haris! Tolong keluar, Om Haris!
Edo, nanti kalau papi aku keluar, dia akan marah sama kamu.
Om Aris, tolong keluar, Om Aris!
Edo, jangan berisik. Edo.
masih gue mau ketemu sama bokap lo
Ada apa sih ribut-ribut?
Edo, kamu rupanya yang bikin ribut dari tadi ya?
Bisa saya ketemu sama Om Haris?
Om Harisnya lagi istirahat. Nanti aja ya.
Nggak bisa, Bu. Saya mesti ketemu dia sekarang.
Edo, jangan maksa dong.
Edo, akhirnya Om keluar juga.
Papi, Papi ngapain keluar? Papi istirahat aja ya.
Haris mau di sini dulu.
Kelihatannya ada sesuatu yang mau disampaikan oleh anak muda ini.
Memang iya, Om. Ada hal penting yang saya mau sampaikan kepada Om.
Saya harap yang mau kamu sampaikan itu berguna buat saya.
Sangat berguna, Om. Benar-benar sangat berguna.
Ini menyangkut masalah donor ginjal dan Kamila.
Kalau kamu menjelek-jelekan Kamila dan keluarga Renaldi lagi,
Saya tidak mau dengar.
Kamu udah tahu?
Kalau hasil tes ginjal Kamila sudah keluar.
Hasil tes Kamila sudah keluar.
Terus gimana hasilnya?
Bagaimana hasil kecocokannya?
Iya, berapa, Dok? Berapa?
Tingkat kecocokan ginjal Kamila.
Bisa. Karena tes ginjal itu nggak bisa diandalkan untuk membuktikan.
Kalau Kamila itu betul anak Om Haris.
Tapi tes DNA yang jauh lebih akurat.
Tapi itu masalah itu nggak penting.
Yang penting adalah.
Kamila sekarang nggak bisa ngebantu Om.
Cuman saya yang cocok untuk bantu Om.
Karena hanya ginjal saya yang memenuhi syarat, Om.
Kamu sedang berusaha memojokkan saya, Edo.
Saya nggak berusaha memojokkan Om.
Saya cuma bicara apa yang sebenarnya lagi terjadi sekarang.
Jadi tolong.
kamu sudah tahu
kamu sudah tahu
kamu sudah tahu
Saya.
Riz.

Sebaiknya kamu terima donor ginjal dari Edo, Riz.
Hanya dia yang bisa membantu kamu.
Menyembuhkan kamu dari penyakit ginjal itu.
Haris nggak mau.
Haris, jangan begitu dong.
Kamu kan sudah janji sama ibu kalau kamu mau sembuh.
Kamu tahu kan?
Kalau kamu sakit, ibu juga sakit.
Dan kalau kamu pasrah, lebih baik ibu mati, Riz.
Kalau begitu ayolah.
Terimalah bantuan Edo.
Karena cuma Edo yang bisa bantu kamu.
Edo, kamu masih mau membantu Om Haris, kan?
Kamu gak akan meninggalkan dia.
haris kamu masih mau
haris kamu masih mau
Aku
kamu masih mau
Ibu tenang aja.
Saya akan tetap membantu Om Haris dengan senang hati.
Asal Om Haris bisa memenuhi satu hal.
Begitu Om Haris sembuh,
Saya mau Om bantu saya untuk bisa kembali mendapatkan Kamila dan Kava.
Lalu nikahkan saya dengan Kamila dan persatukan kembali saya dengan Kava.
Ini tuh bukan permintaan yang sulit.
Justru ini tawaran yang sangat menguntungkan.
Sekarang coba Om pikir.
Kalau saya bisa kembali mendapatkan Kamila dan Kava dari keluarganya Fadil.
Om bisa dapatkan kembali Kamila sebagai anak Om.
Jadi gimana, Om?
Om setuju apa Om tidak setuju?
Kamu. Saya sama
di dasar simping
Tertarik dengan penawaran kamu.

Ginjal kamu. Haris? Mami, apa
Lebih baik tuh kamu pulang aja.
Bener-bener keras kepala banget sih.